Itu miliar atau bukan?
Kamu pernah lihat 1 miliar?
Kalau satu aja belum.
Anggaran biaya pembangunan masjidnya.
2 miliar lebih.
Saya udah tahu tempat mereka.
Kita sekarang ke sana.
Rumah kamu bukan deket banget dari sini.
Kenapa nggak pulang dulu aja?
Biar emak kamu gak nyari.
Bos Bubun marahnya udah maksimal.
Saya nggak berani ambil resiko.
Begitu dia ke sini, saya nggak ada.
Kamu gak ingat?
Tapi kalau kalian berani keluar.
Berarti kalian pengen tahu.
Gimana rasanya saya sendirian dibantai empat orang.
Anggap aja ini tanda terima kasih saya buat kalian.
Yang pernah jadi anak buah saya.
Kalian bebas dan aman.
Selama kalian enggak berpihak pada Kang Darman.
Masa kita dibebasin gitu aja?
Ini benar kita bebas?
Tapi menurut saya ini cuma strategi aja.
Kalau memang benar kita bebas.
Saya sekarang mau pulang.
Saya ikut ke rumah kamu.
Ini perut saya udah gak kuat.
Kita pakai trik seperti kemarin.
Masuk jalan kecil.
Kamu mau ikut kerja?
Jadi calo bis atau angkot.
Jadi anak buah saya.
Enggak?
Takut nggak cocok.
Ya udah kalau mau.
Sekarang aja datang ke terminal.
Kenapa kamu masuk jalan buntu?
Saya nggak tahu kalau ini jalan buntu.
Kita waktu itu dikeroyok empat orang.
Jadinya dirawat di ahli patah tulang.
Kita mau dikeroyok 8 orang.
Kamu dari mana?
Camping.
Kenapa nggak nelpon?
Gak ada sinyal.
Anak buah Darman.
Sudah kami sikat.
Sekarang cari Darman.

Kamu pernah lihat 1 miliar?
Kalau satu aja belum, apalagi dua.
Anggaran biaya pembangunan masjidnya 2 miliar lebih.
Kamu lama pisan. Yang lain antri.
Susah keluarnya, udah keras.
Keduluan yang punya rumah.
Kalau dikumpul-kumpul dari hasil jualan kicimpring.
Upah yang kerja.
Termasuk bagian kita.
Berapa lama kita punya uang 2 M koma sekian?
Minta sumbangan dari masyarakat.
Justru itu yang jadi masalah.
Rata-rata ekonominya menengah ke bawah.
Saya mau nerusin mikirnya di rumah.
kamu mau kemana
kamu mau kemana
Kang Mus mau ke mana? Mau nerusin mikir di rumah.
Maju satu persatu. Atau sekaligus.